Papi ngeliatin Adriana pergi kayak mau manggil gitu.
Aduh, papi kayaknya masih susah deh menghilangkan perasaannya ke Adriana.
Reva deh. Ya, halo Tante. Hah? Halo cantik.
Kamu pasti bisa, ya kan?
Alhamdulillah bisa, Tante.
Ini semua juga berkat doa Tante.
Emang Reva juga anaknya pinter sih.
Sayang, tante ini punya kabar bagus deh buat kamu.
Tapi tante gak tahu kamu mau apa enggak.
Kenapa sih Tante? Reva jadi penasaran deh.
Kamu mau gak jadi bintang iklan sama si Boy?
Barusan aja tante itu baru meeting sama klien.
Terus kliennya minta bintang iklannya kamu sama Boy.
Kalau Reva sih pasti mau banget, Tante.
Tapi kayaknya Reva harus minta izin dulu deh sama papi.
Nah, ini kebetulan Reva juga lagi di kantor papi.
Ntar Reva coba tanyain ya, Tante.
Iya dong, kamu harus minta izin dulu sama papi kamu.
Ya udah, kalau gitu tante tunggu kabar baik kamu ya sayangnya.
Kabarin tante.
Mudah-mudahan sama papinya Reva boleh.
Kok Raya sama Mondi gak dateng-dateng sih?
Kok belum pulang?
Tapi gak apa-apa juga sih.
Siapa tahu mereka pengen berduaan.
siapa tahu mereka pengen berduaan ya

Tapi untunglah kalau kita mah bertiga.

Parti mau ke dapur dulu, banyak kerjaan.
Eh, ulah pundung atuh.
Seperti idola saya aja sering nyanyi dulu Party Doll.
Bagus namanya. Udah jangan ngambek, udah di sini aja lah.

Teh nggak lama mau pulang.
Pamit ya. Saya teh belum mandi dari kemarin ya.
Saya mendingan pulang daripada bentar lagi digerebek.
Hansip lebih bahaya lagi.
Aduh. Abah belum mandi?
Pantesan ambune.
Abah ambu beda.
Atuh abah bapak, ambu mah ibu.
Kamu teh gimana sih?
Bukan, Akang Abah.
Ini mah ambu yang lain.
Udahlah, pokoknya liar sama asisten.
Ini satu nih party doll nih.
Saya pamit aja teh manis ya.
Tuh jangan gitu atuh.
Jangan mendung gitu.
Nanti saya juga ikutan mendung nih.
Tapi kamu teh harus kuat, Rama.
Lupain si teh manis.
Halo, teh manis ya.
Assalamualaikum kalau begitu.
Cafe. Sendiri?
Om? Ya tadi sih Stella sama.
Tapi tiba-tiba dia ngambek dan dia pulang aja.
Kamu nunggu angkot?
kalau enggak aku anterin pulangnya sekalian gimana
Kasian daripada kamu kepanasan capek.
Angkot? Enggak tuh, aku lagi nungguin jemputan aja.
Tapi nggak masalah sih kalau misalkan aku mau nganterin.
Ah, Mas B.
Aku yakin banget kalau Mas bakalan terpukau sama aku.
Cantik banget tuh Adriana.
Jangan, astagfirullahaladzim, jangan.
Kamu harus kuat.
Kamu jangan nyoba manggil dia atau ngajak dia bicara, Be.
Kamu harus kuat deh.
Kamu harus kuat, Be.
Eh,
Duluan ya, sampai ketemu.
Aduh, papi kayaknya masih susah deh menghilangkan perasaannya ke Adriana.
Reva bawain makanan buat papi.
Kamu ngapain lagi repot repot bawa makanan?
But it's okay. Terima kasih perhatian kamu.
Makannya barengan di sana ya.
Ini masakan siapa?
Baru aja gue mencium bau-bau pengkhianatan.
Bener ternyata ada anak natchkal.
Ngapain sih anak Nacika pakai datang segala?
Gak jadi kan Mas B itu manggil gue.
Gak jadi tuh gara-gara anak natchkal.
Kayaknya gue gak jadi pulang deh.
Kalau gue pulang, gue gak tahu apa yang terjadi.
Atau apa yang dilakukan oleh anak natchkal itu.
Ada. Kemarin aku sempat nolongin cewek gitu ya.
Aku belum begitu kenal sih.
Cewek baru kenal.
Kamu ajak kita pura-pura udah punya pacar.
Ternyata kamu udah punya gebetan baru.